Di Maros, Sulawesi Selatan, Presiden Joko Widodo membeli sapi kurban.
Ini jenis simental yang berbobot 927 kg untuk kurban pada Hari Raya Idul Adha.
Sedangkan di Jambi, Presiden Jokowi juga telah menyiapkan sapi kurban berbobot 800 kg.
Inilah seekor sapi milik warga Desa Alatengae, Kecamatan Bantimurung, Maros, Sulawesi Selatan.
Yang dipilih Presiden Jokowi untuk dikurbankan saat Hari Raya Idul Adha nanti.
Di tempat ini, Jokowi sudah 4 tahun berturut-turut membeli sapi kurban.
Sapi jenis simental yang memiliki bobot 927 kg ini hasil inseminasi buatan dari pejantan Australia.
Dan sapi betina jenis Bali.
Sapi ini dibeli Presiden Jokowi seharga 47 juta rupiah.
Dokter hewan dari Dinas Peternakan pun rutin melakukan pemeriksaan kesehatan sapi ini.
Sebelum nantinya diserahkan ke pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan sehari menjelang perayaan Idul Adha.
Rencananya sapi milik Presiden Jokowi ini akan dikurbankan.
Di masjid yang dipilih oleh Gubernur Sulawesi Selatan menjalankan sholat Idul Adha nantinya.
Sapi ini juga akan dikerahkan sehari menjelang pelaksanaan Idul Adha ke pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Selain di Maros, Sulawesi Selatan, Presiden Joko Widodo juga membeli sapi kurban di Jambi.
Inilah sapi milik Presiden Jokowi yang berbobot 800 kg dengan panjang 2,5 meter dan tinggi 1,5 meter.
Presiden membeli sapi ini seharga 37 juta rupiah.
Tidak hanya diberi makan dengan rumput saja.
Sapi ini juga diberikan asupan makanan tambahan seperti campuran ubi, ampas tahu, dedak, dan sedikit garam.
Sapi juga mendapat suntikan vitamin dan jamu khusus, yakni 3 butir telur yang dicampur gula merah.
Rencananya, sapi ini akan diserahkan ke salah satu masjid di kawasan Posos, Jambi.